Ini dia varian seblak yang lagi viral di kota Bandung, Jawa Barat.
Seblak tulang jadi andalan warung makan milik Ien.
Di Jalan Cilengkrang 2, Kecamatan Ujung Berung, Bandung, Jawa Barat.
Walaupun lokasinya berada di gang sempit,
Tetapi setiap hari selalu ramai oleh penggemar seblak Kota Bandung.
Setiap harinya Ian bisa menghabiskan 40 kg tulang ayam.
Untuk memenuhi permintaan pelanggan.
Bumbu seblak memang cukup sederhana ya.
Campuran kencur, bawang putih, garam, dan penyedap.
Tambahkan sambal sesuai tingkat kepedasan yang diinginkan.
Nah, bahan utamanya adalah berbagai jenis kerupuk.
Dan ini dia yang bikin seblak di warung Ien jadi populer, tulang ayam.
Kaldu tulang ayam yang direbus beberapa jam membuat rasanya semakin sedap.
Selain tulang ayam, pelanggan juga boleh minta tambahan topping.
Seperti mie, telur.
Seblak makaroni, terus pakai batagor, pakai tulang pasti.
Ya paling itu doang. Kerupuk-kerupuk.
Seblak lain mungkin karena porsinya juga yang lumayan banyak bikin perut kenyang.
Soalnya rasanya juga enak, terus porsinya banyak.
Terus harganya juga murah gitu kalau buat anak-anak kuliahan.
Seblak Ian bisa Anda cicipi dengan harga Rp10.000.
Rupiah per porsi tanpa dibatasi pilihan tambahan topping.
Setiap hari, warung seblak ini buka pada pukul 10 pagi hingga 5 sore.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.